Betapa kerasnya dunia terhadap anak-anak.
Masih terkait kekerasan terhadap anak di Indonesia.
Diberi makan dan uang senilai 50 hingga 100 ribu rupiah.
Inilah iming-iming yang diduga ditawarkan BG.
Seorang warga negara Italia.
Untuk melakukan aksi pelecehan seksual terhadap sejumlah anak di Lombok.
BG kini telah diamankan pihak kepolisian.
S menjadi salah satu korban yang mengaku telah dilecehkan oleh warga negara asing berinisial BG.
Di dusun tempat S tinggal, setidaknya ada 6 anak yang diduga juga menjadi korban BG.
Awalnya, S datang ke rumah BG untuk mengantarkan temannya, D.
Yang berniat mendapatkan jasa pijat dari BG.
Di situlah pelaku beraksi.
Usai melakukan aksinya, BG memberikan uang 100 ribu kepada S untuk dibagi dengan temannya.
Pakai baju, bergegas mau pulang.
100.000.
BG telah ditangkap jajaran kepolisian Resort Kota Mataram.
Di sebuah perumahan di kawasan Sweta Mataram.
BG ditangkap atas laporan seorang pemuda.
Yang mengaku mendapatkan pelecehan seksual dari warga yang lahir tahun 1947.
Itu. Yang diduga berbuat asusila itu.
Akhirnya itu dilaporkan kepada kita, kita tindak lanjuti.
Karena menyangkut orang.
Masing, kita koordinasi dengan.
Direktorat Reserse Kriminal Umum.
Ayo kita limpahkan ke meja.
Polisi masih menunggu bila ada korban-korban lain yang masih belum berani melapor.
Diduga kuat, belasan anak berusia sekolah SMP hingga SMA menjadi korban aksi pelecehan seksual warga Italia ini.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.